Sementara itu orang tua terpidana mati Rani Andriani berharap Merika Franola alias Ola dieksekusi mati.
Di sini Rani Andriani, terpidana mati perkara heroin 3,5 kg dimakamkan.
Rani dimakamkan di sebelah makam ibunya pada 18 Januari 2015 di Kampung Pasir Cempa, Desa Ciranjang, Cianjur, Jawa Barat.
Adapun Rani tersangkut kasus peredaran narkoba itu akibat ikut jaringan yang dikendalikan oleh sepupunya, Ola.
Setahun lalu, Rani menjalani eksekusi mati setelah gerasinya ditolak pada 30 Desember 2014.
Kini keluarga Rani berharap pemerintah khususnya Mahkamah Agung memberi putusan setimpal kepada terpidana Amerika Franola alias Ola.
Terima kasih kepada pemerintah gitu. Berhubung sekarang ada eksekusi mati yang akan dilaksanakan.
Bagi Ola memang ya seharusnya gitu. Walaupun Rani udah duluan, ya sekarang dia bagiannya gitu.
Seolah-olah dia sebagai koordinator lah gitu, di antara Rani dan Denny itu gitu.
Hingga kini, keluarga Rani masih menanti kabar kepastian putusan Mahkamah Agung atas hukuman terhadap Merika Franola alias Ola.
Gani Aris, Cianjur.